Padahal bapak teh sudah seneng tadi pagi teh.
Bakal dapat uang 1 juta.
Padahal bapak teh jarang-jarang megang uang segitu yo.
Eh, ternyata SMS-nya bohong.
Bapak mau tidur dulu ah, yo.
Kalau bapak dapat hadiah 1 juta.
Bapak teh pengen beli kursi baru buat di sini.
Ini teh SMS dari nomor operator atau nomor biasa ya, Pak?
Uluh, uluh, mana Bapak ngerti atuh, Tis.
gak bisa di telfon
gak bisa di telfon
Gak bisa ditelepon.
Pak, zaman sekarang teh banyak kasus yang kayak begini.
Bilangnya teh kita dapat hadiah.
Eh, taunya kita disuruh transfer uang.
Jadi ini teh bohong.
Kok gue pengen SMS Citra ya?
Ya udah, SMS aja.
SMS apaan ya?
Ya udah lo tanya lagi di mana?
setraan lo dah

gue tanya apa kabar ah
Gue tanya apa kabar.
mas pur sms
SMP.
S.
Nanti jadi panjang.
Udah makan apa belum?
Udah dapet balesan?
Selamat tunggu balasan.
Iya bang, maaf tadi teleponnya kagak diangkat soalnya lagi sibuk bikin pesanan kue buat ntar siang.
Oh, seperti itu.
Om Herman ya, Mak?
Update status. Ada tukang ojek cupu jomblo nungguin SMS dari pacarnya.
Mana bisa CK CK CK CKK.
Tapi kan aku nggak nungguin SMS dari pacarnya kayak kamu, cuy.
Oh, awas lu.
Nih Pak, handphonenya Sujono nih Pak, gratis. Yang mau Pak.
Coy, coy, handphone aku satu-satunya, coy.
Minta maaf dulu. Mas Purnomo yang ganteng.
Menurut lo, emak pergi kagak ya?
Pergi aja, Mak. Kan udah bilang iya.
Hei, yang ditanya itu Tati.
Bukan Mbak Yanti.
Kalau menurut Tati, pergi aja, Mak.
Kan emak udah setuju.
Pur. Euleuh euleuh yo, padahal.
Udah seneng tadi pagi teh bakal dapat uang 1 juta.
Juta. Padahal bapak teh jarang-jarang.
Ternyata SMS-nya bohong.
Bapak mau tidur dulu ah, yo.
Kenapa nih ya Indah diajak hari ini?
Kasian, di sini mainnya sendirian.
Kalau di rumah kan ada ayahnya.
Terus makan siangnya gimana, Mbak?
Udah disiapin, Mbak.
Bang Harun yang nyuapin.
Emang Nia mau ya disuapin ayahnya?
Kok gak mau?
Katanya mau cepet gede.
Kalau mau cepet gede harus mau makan.
Kan tadi pagi udah makan.
Itu kan makan pagi.
Sekarang makan siang.
Kalau nggak mau, ini makannya Ae makan sendiri loh.
Ya udah, Ayo makan aja.
Yaudah, ai makan.
Sekarang giliran Nia.
Mia haus, mau minum dulu.

Di Sudirman, cuy, deket. Ya udah tuh, saya cari dulu. Kasihan bapak saya, udah ngebayangin hadiahnya.
Kalau dapat hadiah, aku dapat bagian kan, cuy? Gue juga ya, cuy. Gue juga ya, cuy. Kamu mah ikut-ikutan aja.
Jono. Jono aja dong, cuy. Berangkat.
Ntar yang nganterin pesanan siapa? Biar saya aja ya, Mak.
Iya, Mak, biar Mbak Yanti aja yang pergi. Oh, seperti itu. Ya udah. Kalau gitu, Mak berangkat.
Mai udah siap? Udah, Bang.